Wacana duet Ahok Jarot kembali menguat seiring dengan mendekatnya masa pendaftaran calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta untuk Pilgub tahun depan.
Padahal jauh hari sebelumnya Ahok sudah berikrar menggandeng Heru Budi Hartono, pejabat karir di lingkungan Pemprov DKI.
Rencana ini pun turut didukung pendukung setia Ahok yang tergabung dalam Teman Ahok.
Ada apa di balik wacana Ahok Jarot ini?
Realistiskah pasangan ini diusung partai asal Jarod di jalur perseorangan?
Kami akan mengulasnya bersama narasumber kami yang telah hadir di studio, pendamping ahli teman Ahok, I Gusti Putu Arte.
Wakil Ketua Badan Pemenangan Pemilu DPD PDI Perjuangan DKI Jakarta Gembong Warsono, dan Direktur Eksekutif Carta Politika Yunarto Wijaya.
Bapak-bapak, selamat malam.
Ini kebetulan atau kompak semua pakai batik?
Kalau tahu kayak gini saya pakai batik juga tadi, nggak pakai jas.
Pertanyaan saya kemudian, ini jangan-jangan PDI Perjuangan yang bikin gosip nih.
Soal duetnya Jarod sama Pak Ahok.
Gini, yang saya tangkap nih Pak Ahok ini bercanda.
Bercanda, Pak Ahok ini bercanda.
Dalam arti beginilah, nah kalau Pak Heru mundur kan ini memberikan pintu kepada Pak Jarod untuk berpasangan kembali.
Dalam konteks mundurnya Heru atau tidak mundurnya Heru, bagi PDI Perjuangan nggak ada urusan.
Karena mau Pak Jarod dicalonkan atau tidak dicalonkan itu urusannya partai.
Jadi Pak Ahok tidak bisa.
Menentukan bahwa kalau nanti ke depan akan berpasangan dengan Jarod itu ditentukan oleh Pak Ahok.
Nggak seperti itu.
Karena saat ini kan partai sedang menyusun regulasi dalam konteks menentukan siapa yang akan ditentukan.
Termasuk juga lagi menyeleksi ya?
Sudah sampai tahap apa itu seleksinya?
Hari Senin yang lalu DPP sudah mendapatkan laporan dari HIMSI.
Bahwa dari 27 yang mengikuti seleksi kemarin yang dilakukan oleh HIMSI.
Maka kemarin hari Senin sudah dilaporkan kepada DPP.
Tinggal saat ini DPP nanti mungkin hari Jumat atau mungkin hari apa.
DPP akan gelar rapat DPP dalam rangka untuk membedah hasil rekomendasi dari HIMSI.
Kenapa bukan DPD?
Bukan, karena jadi DPD ini berhak hanya menjaring.
Yang melakukan penyiaran adalah DPP.
Itulah yang diatur melalui mekanisme partai. SKDPP tahun 2011 mengamanatkan seperti itu.
Jadi kewenangan DPC, DPD itu hanya berhak untuk melakukan.
Sementara penjaringan itu kewenangan sepenuhnya menjadi kewenangan DPP partai.
Nama 27 itu sudah mengerucut ke berapa?
Atau sudah disusun berdasarkan skala prioritas?
Jadi si HIMSI nanti akan merekomendasikan.
Apakah hanya 27 yang mengikuti tes itu? Rekomendasinya biasanya ada tiga.
Satu, HIMSI akan merekomendasikan pada orang bersangkutan.
Yang kedua tidak merekomendasikan.
Yang ketiga, merekomendasikan dengan catatan.
Dari tiga rekomendasi.
nanti kan dpp akan melakukan
Melakukan rapat pleno untuk membuka.
Kalau yang direkomendasikan alasannya apa, yang tidak alasannya apa, dan yang dengan catatan alasannya apa.
Pak Putu, wacana ini didengar sama teman Ahok juga?
Oh ya, saya kira didengar.
Karena konteks itu kan sebetulnya ya candaan Pak Ahok lah gitu.
Walaupun memang di situ ada simbol simbol politik juga muncul gitu ya.
Apakah karena Pak Heru pada saat forum itu merasa curhat itu kok.
Berat sekali rasanya, tekanannya luar biasa.
Tapi sebenarnya gini, buat teman Ahok, nama Jarod itu jadi isu nggak?
Sebetulnya ketika kita setback sedikit ya.
Ketika kawan-kawan teman Ahok Memutuskan untuk masuk, itu jelas. Nama Jarot adalah yang pertama diusulkan.
Pada waktu itu kan makanya KTP pertama teman Ahok itu kan nggak ada wakil.
Artinya peluang Mas Jarod waktu itu juga cukup besar.
Ya, betul, itu jelas kita.
Kita harus akui lah itu.
Sehingga kenapa kemudian itu dikosongkan?
Karena itu Pak Ahok sebetulnya kalau kita mau melihat peta politiknya kemarin itu.
Ranking satunya kan Mas Jarod sebetulnya.
Maka kenapa negosiasinya waktu itu mau nggak lewat jalur persorangan?
PD Pak Soto nanti ya. Kita.
Kita finalisasinya nanti di kita asik-asik nanti di terakhir.
Pertanyaan saya kemudian, benar nggak udah talak tiga, udah ketuk palu?
Yang melakukan talak satu, talak dua, talak tiga.
Itu DPP partai.
Tetapi untuk DPD DKI Jakarta sudah talak tiga.
Untuk DPD DKI Jakarta.
Karena penjaringan kami kan udah tutup.
Kan gitu loh.
Harusnya konsisten ya.
Kalau sudah menjaring nama yang lain nggak?
Tapi DPP punya.
Masih punya pintu.
Pintu itu masih ada di DPP.
Kapan ditutup?
Itu sepenuhnya kewenangan DPP.
Itu seperti itu.
Iya, pertanyaan saya kemarin itu kan ikhlas nih DPD sudah menjaring capek-capek.
Ada selebritis, ada pengacara dan lain sebagainya itu masuk, ternyata bukan mereka yang.
Nggak apa-apa yang menentukan DPP.
dpp yang menentukan
Nah, pertanyaan kembali kepada teman Ahok.
Kalau pada akhirnya ternyata match nih antara Jarod sama Ahok nih.
Dan kayaknya sih rasa-rasanya.
Teman Ahok sakit hati nggak?
Apa ini semua?
Bukan pada posisi tanggal 29.
Pada posisi tanggal 29 kemarin.
Itu jelas jelas Pak Ahok mengatakan bahwa kita konsisten untuk masuk di jalur persorangan.
Pada waktu acara itu.
Tetapi kami sendiri bersama teman teman di teman Ahok kan tidak bisa membaca apa yang akan terjadi.
Kemudian sampai menjelang pendaftaran tanggal 7 Agustus itu.
Hanya Pak Ahok dan Tuhan yang bisa menjawab itu kan.
Tapi prinsip dasarnya adalah kami di kawan-kawan teman Ahok.
Ketika berpikir mengusung Ahok adalah bagaimana orang baik ini bisa kita selamatkan.
Kedua, bagaimana orang baik ini ketika bekerja menurut pikiran kami.
Bisa bekerja dengan apa namanya dengan keleluasaan yang tinggi.
Sehingga kemudian terjamin pemerintahannya menjadi bersih.
Tidak dalam konteks kemudian apa namanya ada semacam tersandra dan seterusnya.
Nah, jadi segalanya masih bisa terjadi.
Jangan sampai ada orang yang bilang.
Tuh gue bilang juga apa lewat perseorangan, jangan kayak gue gitu.
Kira-kira gitulah ya.
Saya kira nggak sampai sejauh itulah.
Tapi pertanyaan saya tetap.
Apakah sakit hati kalau misalnya
Kemudian maju secara.
Pak Ahok bilang, saya nggak mau menyakiti teman Ahok nih kalau saya maju.
Artinya sinyal itu juga kita kan baca sebagai apresiasi.
Tapi kami punya keyakinan.
Apa pun perubahan politik yang akan terjadi di masa depan nanti.
2-3 hari ke depan atau 2 minggu ke depan.
Beliau pasti akan mengajak kita bicara.
Dan teman Ahok legowo apa pun.
Pasti akan diajak bicara.
Misalnya katakanlah tiba-tiba terjadi perubahan begitu misalnya.
Tidak mungkin Pak Ahok tidak mengajak kita bicara.
Pasti akan diberikan rasionalisasi seperti apa.
Ataupun konsistensi sikap seperti sekarang dipertahankan.
Beliau juga akan menyampaikan pada kita.
Tapi pilihan terbaiknya adalah bagaimana kita hantarkan Pak Ahok menjadi pemimpin.
Untuk memimpin kembali DKI Jakarta.
Apa pun jalannya asal halal kira-kira gitu.
Itulah kira-kira.
Oke. Konklusinya apa kira-kira, Pak?
Sudah konklusi nih.
Enggak, ini nanti kan mancing nih, kira-kira seperti itu.
Apa sebenarnya, apakah memang secara.
Kan begini, pemimpin tidak mungkin hidup di ruang hampa dalam konteks demokrasi sekarang ini.
Tetap harus ada hubungannya dengan legislatif.
Dan kemudian interaksi politik dengan kekuatan-kekuatan politik lain.
Sebagian orang mengatakan setuju di satu sisi Ahok akan maju secara perseorangan.
Tapi kemudian akan banyak sekali nasty business yang ditangani.
Sehingga tidak fokus ke pekerjaan utamanya.
Untuk ngurusin hal-hal yang.
Yang tidak ada kaitannya dengan pekerjaannya untuk kekuatan partai politik.
Anda melihatnya seperti apa?
Menurut saya dikotominya tidak sesimpel adalah.
Kalau orang menggunakan jalur independen, dia kemudian melakukan deparpolisasi.
Dan juga tidak sesimpel ketika orang menggunakan jalur parpol dia pasti tersandera ketika terpilih menjadi kepala daerah.
Dan menurut saya kalau kita coba lihat bagaimana dialog dari teman Ahok.
Dari pendukung Ahok, dari partai.
Saya pikir cukup ada kepercayaan bahwa Ahok walaupun katakanlah maju melalui jalur partai.
Tidak akan tersandera.
Sama juga kesadaran bahwa ketika maju melalui jalur independen.
Tidak serta merta partai kemudian bisa memboikot pekerjaan seorang gubernur.
Nah, sekarang kan yang kita lihat kemudian bagaimana wilayah abu abu itu kemudian mengalami pergeseran.
Ketika Ahok mengatakan saat itu hanya akan maju melalui jalur independen.
Memang seakan akan sudah ada talak tiga dari sisi Ahok sebetulnya.
Bukan dari sisi PDIP.
PDIP sebetulnya jelas sekali. DPD memang tidak punya peran untuk kemudian melakukan.
jadi kita lihat

dan sampai detik ini setahu saya
Dari Ibu Mega, pemegang kekuasaan tertinggi di PDIP.
Belum pernah mengatakan menutup pintu.
Nah, yang sekarang berubah adalah bagaimana talak tiga yang seakan-akan sudah dilakukan oleh Ahok.
Kemudian dibuka kembali pintunya.
Dengan beberapa hari terakhir kita lihat beberapa simbolisasi yang muncul dari mulut Pak Ahok.
Saya tidak tahu apakah kemudian ini bercanda atau tidak.
Tapi kalau kita lihat lebih teknis lagi.
Ada beberapa momentum teknis yang bisa digali ya.
Yang pertama, ini isu.
Dimulai dari hari Sabtu.
Katanya ada pertemuan Ibu Mega dengan Ahok di Teku Umar.
Tidak bisa dibuktikan, harus dikonfirmasi.
Sebelum kita tanya, kita konfirmasi dulu.
Seninnya itu harus, itu pasti bisa dikonfirmasi.
Betul kalau itu di hadapan wartawan ada pertemuan Pak Heru dengan Pak Jarod.
Katanya empat mata. Kemudian di situlah dikonfirmasi ada apa Pak dan segala macam.
Sehari sesudahnya kemudian ada pernyataan.
Ahok yang seakan akan bersayap.
Jadi kalau ini coba ditarik sebagai sebuah benang merah.
Memang seakan akan ada pertemuan pertemuan di hari hari terakhir.
Yang memungkinkan terjadi perubahan konstelasi politik. Nah.
Dua momentum tadi sudah bisa dibuktikan di hadapan media.
Memang ada saksi mata.
Kalau Mas Gembong kemudian mengatakan betul hari Sabtu ada pertemuan dengan Ibu Mega.
Mungkin spekulasinya bisa semakin diyakinkan gitu ya.
Kita berhipotesa.
Begitu di sini. Sudahlah Mas Gembong sama Pak Putu, jujur saja lah sudah.
Terbuka saja sama kita, jangan bicara di belakang belakang begitu.
Mas Vito, ini kan ini bukan domainnya DPD.
Pertemuan yang dilakukan katakanlah di media atau di masyarakat sudah sering mendengar.
Katakan hari Sabtu dan lain sebagainya.
Itu bukan domain kami untuk bisa memberikan klarifikasi itu.
Jadi yang pasti paling tepat ya mungkin Pak Putu yang bisa menjawab itu.
Kan memang nggak bisa karena ini bukan domain.
Dan kami juga nggak tahu seperti itu.
Kalau partner emang gitu ya, saling bahu membahu. Gimana Pak Putu?
Pak Putu yang tahu.
Loh, bagaimana rumah tangga orang saya bisa intip? Tidak mungkin lagi tambah malah.
Tapi beginilah kalibernya Pak Putu ini kan oke.
Sekarang kan jabatannya di sini adalah pendamping ahli teman Ahok.
Tapi kan sesungguhnya kan sudah malang melintang di urusan-urusan pilkada dan lain sebagainya.
Kalau dihitung-hitung sebenarnya lebih favor mana sih Pak Putu?
Perseorangan atau koalisi yang kemudian by term and condition lah gitu.
Kalau kita bicara soal, saya meminjam statementnya Pak Ahok.
Menjaga kepercayaan anak muda, maka tetap kita harus mengatakan perseorangan.
Tapi kalau dalam konteks kemudian bagaimana memenangkan pertarungan ini dengan cepat begitu.
Saya kira realistis berkawan dengan PDIP.
Dan pilkada itu kan urusannya menang kan, bukan masalah kepercayaan.
Ya, kepercayaan iyalah, tapi menang itu kan yang pertama dulu.
Maka selaku pendamping saya kan tidak punya otoritas untuk kemudian membuat keputusan.
makanya saya nanya sarannya berapa
Sarannya berarti it's better join with PDI Perjuangan instead of jalan sendiri.
Saya kira seperti itu, saya kira seperti itu, tanpa mengurangi rasa hormat teman-teman yang sudah bekerja luar biasa seperti sekarang.
Cuma kemudian apakah formulasinya, ini kan soal formulasi kemudian.
PDIP merapat. Apakah formulasinya tetap dalam seperti sekarang di jalur persorangan?
Atau Pak Ahok yang kemudian mengalah untuk masuk melalui jalur partai politik, kan soal itu sekarang sebenarnya.
Apa pun pilihannya, begitu PDIP menyatakan.
Merapat ke pasangan Ahok, saya kira sudah selesai.
Yang merapat ke pasangan Ahok.
Pertanyaannya.
Mas Gembong, ini aspirasi ini sebenarnya diketahui nggak?
Atau Mas Gembong tuh terkejut sebenarnya, oh teman Ahok tuh sebenarnya merasa bahwa kalau join sama kita lebih mantap juga.
Nah, karena KTP kita Sebentar saya nanya sama.
Ini tambahan sedikit.
sudah sampai sembilan ratus
Mas Charta nanti KTP kita sebagian besar memang pendukung PDIP juga.
Banyak sekali dari PDIP. Gimana?
Bacanya sederhana, Mas. Mas.
Ketika di akhir-akhir ini seolah-olah Pak Ahok kan menengok ke belakang.
Artinya nggak ada kepercayaan diri Pak Ahok untuk jalan melalui jalur independen.
Artinya Pak Ahok juga mengharapkan dari partai untuk mensupport.
Tapi persoalannya ketika Pak Ahok minta disupport oleh partai, ada prasyarat yang harus dipenuhi oleh Pak Ahok.
Jadi Pak Ahok nggak boleh memberikan syarat juga?
Ini kan sama-sama membutuhkan. Nantilah kita jeda dulu, kami akan kembali sesaat lagi. Tetaplah.
Baik, kita lanjutkan.
Kita bicara tentang apa namanya syarat dan ketentuan tadi.
Ya kalau misalnya apa namanya kalau mau bergabung ada syarat-syarat.
Jangan-jangan Ahok juga mengatakan.
Hey, saya adalah kandidat paling seksi di Jakarta.
Kalau misalnya Anda kita mau bekerja sama, saya punya syarat dan ketentuan.
Gini, bagi PDI Perjuangan kan saat ini elektabilitasnya Ahok paling tinggi di antara yang ada.
Apakah dengan elektabilitas Ahok yang begitu tinggi itu akan mempengaruhi pilihan PD Perjuangan dalam menentukan calonnya?
Iya, dalam konteks untuk bisa pemenangan.
Tetapi dalam konteks aturan, artinya bahwa aturan yang sudah ada ini kan tetap harus dilalui.
Prasarat Pak Ahok sebagai non kader PD Perjuangan yang harus dipenuhi yang bersangkutan mendaftar.
Nah kalau nggak daftar gimana cara ngusungnya?
Ini kayaknya ini begini loh.
Dua-duanya tuh saling membutuhkan, Mas Toto ya.
Dua-duanya tuh dari kejauhan saling memandang, dada-dada.
Kadang-kadang buang muka, lihat lagi, dada-dada lagi.
Dua-duanya saling membutuhkan, mereka bisa membayangkan kalau misalnya kita bersatu, kita bisa bangun gunung sama-sama.
Tapi itu tadi ada kendala-kendala psikologis, kendala-kendala komunikasi yang dan mungkin prinsip barangkali yang nggak ketemu.
Apa solusinya kalau menurut Mas Toto?
Kalau menurut saya sebetulnya secara prinsip tidak ada yang substansial berbeda.
Tidak pernah ada kritik secara substansial terhadap kebijakan Ahok.
Menurut saya dari DPP PDIP.
Dari DPD tentu saja ada dalam konteks check and balances DPRD dengan Pak Ahok.
Begitu juga dengan Ahok.
Tidak pernah kemudian bahkan Ahok sering kali dalam pernyataan-pernyataan yang sedikit kritis terhadap partai membela PDIP.
Tanda kutip ketika bicara mahar, tapi dengan PDIP saya tidak seperti itu misalnya.
Artinya sebetulnya tidak ada perbedaan yang prinsip yang substansial.
Perbedaannya hanya prosedur.
Keyakinan Ahok terhadap prosedur yang paling tepat dengan keyakinan PDIP terhadap prosedur yang paling tepat.
Padahal kedua-duanya memiliki peluang untuk berpindah halauan.
Dalam konteks bicara mengenai prosedur.
Masing-masing memiliki pandangan dan argumentasi terhadap konstituennya masing-masing.
Ahok mengatakan saya tidak ingin mengecewakan teman teman Ahok termasuk sebagian konstituennya.
Termasuk PDIP tidak ingin mengecewakan katakanlah kadernya yang mungkin dirasakan oleh DPP.
Itu terbiasa terbangun dengan prinsip prosedur melalui partai.
Penguatan partai dan segala macam.
Nah, tinggal bagaimana menurut saya dibangun argumentasi.
Dari dua prosedur itu yang pasti salah satu saja yang dipilih kan.
Nah, kalau pertanyaannya kemudian sekarang prosedur mana yang lebih mungkin dilakukan?
Terus terang hampir tidak mungkin dari sisa waktu untuk PDIP kemudian mengikuti jalur perseorangan.
Karena katakanlah Jarod kemudian ingin menjadi calon, itu kemudian waktunya sudah tidak mungkin lagi mencukupi dimulai dari nol lagi.
Atau pilihan lain kalau kita mau berspekulasi, apakah mungkin PDIP menerima katakanlah Heru misalnya menjadi seorang kader PDIP?
Ada deal di situ. Itu kan mungkin saja wilayah abu-abu seperti itu.
Atau Ahok yang kemudian masuk kemudian jalur partai, tapi argumentasi apa yang disediakan oleh Ahok kepada teman Ahok?
Kepada konstituen harus diakui selama ini dididik oleh Ahok sampai detik ini melalui wacana bahwa calon ini lebih baik maju melalui jalur perseorangan.
jadi menurut saya ini hanya permasalahan argumentasi
Hanya permasalahan argumentasi. Apakah teman Ahok itu sehitam putih itu?
Sejauh ini saya kira.
Teman Ahok loh, bukan Pak Putu. Kalau Pak
Saya mencoba untuk membaca kawan-kawan teman Ahok gitu.
Sejauh ini kawan-kawan di teman Ahok, konstruksi besar yang ingin dibangun adalah bagaimana menyelamatkan Ahok untuk tetap bisa menjadi gubernur pada periode yang kedua.
Kemudian dengan apa namanya tanpa tersandra oleh apa pun.
Nah, ini yang kalau sekali lagi kalau setback kenapa kemudian jalur persorangan, kawan-kawan teman Ahok ini kan takut dulu.
Awalnya takut, khawatir.
Dijanji-janjikan saja kemudian masuk melalui partai segala macam, begitu jalur persorangan sudah lewat, nanti malah dipotong Ahok di tengah jalan.
Padahal kita ingin digagalkan.
Nah, ketakutan itu muncul kan sehingga mereka mengkonsolidasikan diri, membangun kekuatan di jalur persorangan.
Artinya kalau bacaannya seperti itu sebetulnya pilihannya apa pun masih sangat mungkin.
Untuk diajak berdiskusi kawan-kawan teman Ahok. Sepanjang kemudian Ahok.
Jadi ini juga tidak akan mungkin buru-buru ya, karena nggak ada Belanda yang datang juga.
Karena dari sisi elektabilitas sudah tinggi, partai yang PDI Perjuangan.
Kalau kita bicara jadwal, timetable, calon perseorangan itu batas terakhirnya masuk kan tanggal 7 Agustus.
Partai politik startnya tanggal 19 sampai tanggal 22 September.
Artinya kalau kemudian dinamika politik ini terjadi, maka bagusnya adalah di awal Agustus.
Karena kalau sudah misalnya masuk di 7 Agustus itu sudah selesai karena tidak calon perseorangan tidak bisa pindah lagi tiba-tiba mendadak ke partai politik begitu.
Calon yang akan diajukan oleh PDI Perjuangan yang sudah dijaring dan kemudian sudah melalui proses itu kapan akan diumumkan rencananya?
Sekali lagi Mas, ini keputusan DPP.
Iya, tapi nggak ada timeline-nya, nggak ada.
Yang pasti begini, PDI Perjuangan itu yang sudah selama ini berjalan, hitung-hitungnya sederhana.
Kita ngitung betul kalau seandainya kita umumkan awal menguntungkan atau merugikan dalam konteks pemenangan.
Jadi PDI Perjuangan biasanya akan seperti itu.
Maka kadang-kadang PD Perjuangan last minute baru mendaftarkan, baru memutuskan.
Bukan sekedar mendaftarkan, memutuskan calonnya pun last minute.
Ini yang kadang-kadang sebut, tapi ini menyangkut masa strategi pemenangan.
Jadi jangan juga dianggap apa, tapi ini memang strategi lah.
Untuk Jakarta ini pasti DPP kan ada kalkulasi bagaimana untuk bisa memenangkan itu.
Apakah kita awal gitu diumumkan oleh DPP, apakah nanti last minute untuk pengumuman bakal calon yang akan diusung oleh partai.
Seperti itu yang terjadi di PDI Perjuangan, Mas.
Gimana kalau prediksi Anda kira-kira? Ketemu nggak nih mereka berdua?
Ya, jadi sebetulnya kalau tadi pertanyaan Belanda masih jauh, tidak.
Ternyata Belanda sudah dekat. Karena patokannya bukan pendaftaran di bulan September yang menjadi timeline untuk partai.
Tapi di 7 Agustus tadi jalur perseorangan, dan itu tidak lama lagi.
Sebetulnya kalau kita coba baca juga kalimat-kalimat yang sudah pernah diutarakan oleh Ahok ya.
Dulu Ahok pernah mengatakan saya mau lihat sampai bulan.
Ketika dia sudah memutuskan jalur perseorangan.
Saya melihat sampai bulan Juni.
Dan saya sudah katakan kepada teman Ahok, kalau kemudian saya sudah memilih jalur ini dan kemudian saya tiba-tiba tidak tercapai.
Ya, saya tinggal dan partai kemudian marah.
Ini ada kata kunci kalau partai marah, ya saya tidak akan menjabat lagi.
Artinya dia tidak pernah menutup kemungkinan untuk maju melalui jalur partai tadi.
Jadi saya ya saya.
Anda juga nggak punya ekspektasi berarti dalam waktu dekat ini.
Kalaupun mereka bergabung.
Kata kuncinya menurut saya adalah di Heru.
Karena satu-satunya peluang untuk kemudian menyatukan kembali Ahok dengan PDIP bahkan, itu adalah posisi Heru.
Apakah Heru mengundurkan diri yang secara otomatis jalur perseorangan?
Sebel itu Heru, karena kan Heru kan bisa digantikan sama siapa pun sebenarnya.
Digantikan tidak bisa untuk jalur perseorangan.
Karena harus mengumpulkan KTP dan.
Betul. Dan andai kata pun berharap PDIP mendukung jalur perseorangan.
Andai kata lu Mas Gembong ya, siapa tahu ada perubahan sikap mendadak begitu kan.
Paling dimungkinkan adalah ketika PDIP mendapatkan tanda kutip ya jatah wakil gubernur.
Ketika Heru menjadi wagub, katakanlah seperti itu.
Jadi variabelnya ada di situ.
Itulah yang menyebabkan juga dalam komunikasi beberapa hari ini simbolisasinya itu muncul dengan statement terkait dengan Heru.
Heru yang katanya pusing dalam konteks politik.
Atau Heru mungkin saja mengalah untuk seniornya begitu kan.
Kita bisa baca dari situ menurut saya.
Teman Ahok sudah ngobrol sama Heru?
Sejauh ini saya kira belum.
Kawan-kawan teman Ahok masih fokus di urusan KTP dan nanti persiapan Dan ya. Pak Putu ya.
Dan beliau juga menghindari betul komunikasi komunikasi politik secara terbuka itu.
Karena posisi beliau masih PNS.
Maka kenapa kemudian beberapa waktu lalu Pak Ahok juga memberikan statement untuk sesegera mungkin begitu sudah 1 juta.
Kalau Heru diminta untuk melepas jaket PNS dan jabatan strukturalnya.
Itu juga sebetulnya bagian dari sinyal sinyal juga.
Kalau nanti pada saat itu ternyata tidak dilepas, bisa saja hitungannya berbeda.
Ini bocoran lebih dalam.
Tapi komunikasi terus dijalin nggak sih teman Ahok dengan PDI Perjuangan?
Sama sekali tidak ada hubungan komunikasi apa pun begitu.
Kawan kawan teman Ahok sangat konsisten untuk ada di wilayah teknis.
Bahkan ranah politik pun dia teman teman itu tidak mau masuk.
Jadi fokus pada urusan bagaimana mengumpulkan dana.
Fokus pada urusan bagaimana memastikan.
KTP 1 juta terpenuhi dan persiapan untuk pengawalan proses verifikasi.
Untuk mendapatkan 1, sekarang sudah berapa?
Sekarang posisi kemarin tanggal 1 923 ribu.
Dari kapan itu?
Posisi tanggal 1 Juni.
Juni dikumpulkan sejak?
2 bulan.
2 bulan. 2 bulan ya? Selama 2 bulan.
Maka kita optimis sekitar angka bulan Juni ini akan tembus di angka sekitar 1,1 saya kira tembus.
Pada sekitar bulan.
Apakah mungkin Heru mundur?
Heru.
Sejak awal tidak punya niat.
Saya tidak tahu apakah memang Heru kemudian juga aktor politik yang kemudian ada pendekatan.
Kan Heru ini kan out of the blue sebenarnya.
Orang tidak tahu Heru ini siapa.
Apakah mungkin Heru mengatakan enggak deh saya mundur aja jadi tim Ahok?
Itu kan sebenarnya kan tergantung pada Ahoknya kalau menurut saya.
Yang harus dilihat Heru bukan sosok politisi.
Yang sedang berambisi menjadi wakil gubernur.
Beliau harus dilihat dari dua sisi.
Satu, beliau memang dipilih oleh Pak Ahok.
Artinya sikap Heru, posisi Heru menurut saya juga akan sangat ditentukan oleh keterbukaan dan kelonggaran sikap Pak Ahok terhadap wakil gubernurnya.
Yang kedua harus diingat, Heru ini juga seorang birokrat.
Yang merupakan bawahan bukan hanya Ahok tapi juga Jarot.
Kalau kita ingin bicara dalam konteks itu, wilayah abu abunya sangat besar.
Untuk dimungkinkan terjadi komunikasi antara tiga variable tadi.
Ahok, Jarot dengan Heru.
Bukan suatu yang sulit untuk dipertemukan.

Beda kalau Heru adalah orang yang memiliki ambisi.
Berasal dari kalangan partai politik.
Dan tentu saja akan menolak skenario skenario seperti ini.
Karena itu kan menurut saya kalau kata kuncinya di Heru sebenarnya tidak tepat juga.
Karena Heru ini sesungguhnya kan sangat-sangat dia tolerable justru sebenarnya.
Secara formal tetap harus di Heru. Variabel yang lain
Bahwa kemudian ada variabel di panggung belakang yang paling.
Artinya majunya Heru kan juga bukan karena fatsunnya dia kemudian untuk maju.
Bahwa di panggung belakang akan ditentukan oleh pengaruh dari lobby partai.
Lobby apakah itu Pak Ahok, sikap Ahok dan teman Ahok.
Katakanlah itu mungkin-mungkin saja.
Tapi secara formal ketika kita baca pola seperti ini yang paling dimungkinkan adalah posisi Heru ini.
Yang akan menentukan apakah Pak Ahok akan tetap dengan jalur perseorangan atau dengan jalur partai.
PDI Perjuangan harga mati.
Bukan koalisi, PDI punya tiket sendiri kan?
Apakah mungkin kemudian berkompromi dengan niat Ahok sejak awal maju secara perseorangan?
Dan PDI Perjuangan ada di belakang Tut Wuri Handayani.
Itu prinsip yang sudah menurut saya. Harga mati. Menurut saya sangat-sangat prinsip.
DPP tidak mungkin akan melepaskan itu.
Ini bacaan kami dari DKI ya, tetapi bahwa itu sepenuhnya menjadi keputusan DPP, iya.
Tetapi bacaan kami dari DKI nggak mungkin partai akan merelakan tiket gratisan seperti itu.
Apalagi PDI Perjuangan DKI Jakarta sebagai partai pemenang.
Apa kata orang kalau partai pemenang mengusung calon independen?
Bukan tidak boleh, bukan tidak boleh, tetapi.
Betapapun sama-sama halal.
Betul, betul. Tetapi rasanya kok persoalan-persoalan ini aja, persoalan hati aja gitu.
Ini persoalan hati atau gengsi sebenarnya?
Enggak, persoalan hati lah. Cara etika, etika politik bagaimana ya?
Bahwa kami ini kan diberikan amanat oleh undang-undang.
Untuk mencetak kader, kemudian mendidik kader dan menempatkan kader.
Nah, tiga hal ini yang sedang kita.
Dan kebetulan sekarang lagi jadi partai terbesar.
Pasti gengsinya.
Kan ya aduh Mas.
Berarti harga mati nggak? Tapi kan tergantung DPP.
Betul, itu bacaan kami dari DKI Jakarta, menurut kami sih harga mati.
Membaca gengsi dari PDIP tanda kutip.
Menurut saya juga yang perlu dihitung adalah bagaimana gengsi dan bagaimana perasaan yang sempat disebut oleh Ahok ya, teman Ahok.
Menurut saya harus dilihat dari dua variable ya.
Tadi Pak Putu sebenarnya sudah jelaskan sedikit.
Orang sekarang ini hanya melihat dalam konteks bahwa teman-teman Ahok percaya Ahok akan lebih independen.
Dan bisa bekerja tanpa tersandera.
Ketika maju lewat jalur perseorangan.
Tetapi sebetulnya kalau teman-teman.
Ya, Pak Putu tadi sudah bilang.
Teman-teman Ahok melihat sebetulnya kan apa yang dilakukan oleh Ahok selama 5 tahun ini.
Ketika itu bisa disebut sebagai kebanggaan, terobosan, ini adalah Ahok yang maju lewat jalur partai loh.
Artinya sebenarnya mereka harusnya percaya dengan Ahok.
Maju dengan jalur partai independen pun bisa menjadi tetap seorang Ahok.
Tapi ada variable kedua tadi yang sebenarnya sudah dibicarakan oleh Pak Putu.
Saya pun sempat mendengar langsung bahwa ada ketakutan juga saat itu secara teknis.
Bahwa Ahok mungkin saja tidak maju.
Ketika kemudian kita tahu timeline dari perseorangan dengan kemudian itu berbeda dengan partai berbeda.
Lalu kemudian perseorangan tidak diambil, lalu kemudian di DPR lewat jalur partai itu digagalkan.
Kenapa asumsi itu muncul? Saya pikir sah sah saja.
Karena kita tahu Ahok melakukan pertarungan hampir dengan sebagian besar anggota DPRD atau partai di DPRD.
Jadi asumsi itu masuk akal dimunculkan oleh teman teman Ahok.
Itu sangat rasional.
Nah, itu.
Nah, tinggal bagaimana argumentasi itu kan dibuat untuk meyakinkan dua hal tadi.
Variabel pertama menurut saya sudah.
Kalau misalnya Ahok bisa meyakinkan PDI Perjuangan untuk berkoalisi dengan partai-partai lain.
Yang jumlahnya kalau hilang PDI Perjuangan, partai-partai ini tetap bisa mengusung Ahok sendiri.
Kalau mau jujur sebetulnya, kenapa situasi memanas lagi ketika Golkar menyatakan dukungan di atas kertas.
Sebetulnya Ahok sudah cukup.
Kursi.
Plan C yang bisa digunakan oleh Ahok katakan.
Hanura dan Golkar.
24 kursi. Jadi.
Jadi memang sudah mencukupi lebih satu kalau tidak salah ya.
Jadi sebenarnya ada jalur lain.
Nah, tapi biasanya dalam politik ketika pilihan lain itu muncul.
Biasanya di situlah peluang rujuk dengan pilihan B itu kemudian juga terbuka kembali begitu.
Oke, kita akan lanjutkan perbincangan ini, tetaplah bersama kami. Jadi sebenarnya.
Kalau kita hitung-hitung, ini kayaknya diskusinya nggak bisa sehari dua hari ya.
Akan ada diskusi yang intens sampai akhirnya ketemu atau tidak ketemu.
Mari saya mencoba untuk mengajak kita semua untuk berpikir agak out of the box lah.
Variabel yang sebenarnya menarik untuk dihitung.
Yang bisa menjadi jembatan.
Kasih antara PDI Perjuangan.
Basuki Cahayapurnama yang namanya Joko Widodo.
Dekat dengan Ahok.
Sudah pasti dekat dengan PDI Perjuangan.
Apakah itu mungkin dipakai?
Dalam tanda kutip sampai sejauh mana?
Atau apa namanya peran.
Pak Jokowi untuk menyatukan.
Dua pihak ini.
Jokowi punya peran sangat besar.
Bukan hanya dalam konteks beliau adalah.
Kader PDIP dan beliau adalah orang yang
Paling dekat dengan Ahok. Beliau juga.
Sebetulnya yang menyebabkan Ahok.
Menjadi gubernur. Kalau beliau tidak menarik.
Dia menjadi wakil dan maju menjadi presiden.
Ahok mengatakan dia tidak pernah menjadi.
Anak hoki yang gratisan dapat jadi.
Jatah gubernur. Artinya ada hubungan yang
Sangat erat dalam konteks posisi sebagai gubernur.
Selain itu juga.
Ada hal yang lebih besar menurut saya.
Jokowi ini kan simbol dari.
Orang biasa yang kemudian bisa menjadi.
Mencapai puncak politik tertinggi.
Tanpa punya darah biru dan segala macam.
Ketika Jokowi bersikap.
Wilayah abu-abu tadi salah satu pilihan.
Katakanlah misalnya mendorong masuk di partai.
Itu mungkin juga menjadi sebuah energi dan.
Argumentasi yang sangat besar yang bisa.
Berpengaruh, katakanlah misalnya kepada
Anak-anak muda, kepada.
Teman Ahok, sebagian dari teman Ahok.
Yang merasa sebetulnya lebih baik maju lewat.
Jalur perseorangan karena.
Jokowi bisa membuktikan dia menjadi kader partai.
Tapi dia juga tetap independen.
Jokowi juga mungkin bisa menularkan.
Sikap itu ketika sudah diputuskan.
Bukannya dalam konteks di level.
Elit, tapi juga terhadap.
Lepas dari bahwa kita percaya bahwa.
Popularitas dan elektabilitas Jokowi ketika.
Pemilih. Tapi kita harus.
Pahami juga secara jujur bahwa ketika.
Jakarta dan Jokowi.
Keduanya menggunakan jalur.
Parpol gitu kan. Sehingga kan ini juga.
Jadi hitung-hitungan teman Ahok juga seharusnya.
Iya, kalau ditanya.
Berpikir, maka saya katakan kalau partai.
Apalagi sekelas PDIP bergabung.
Sama-sama dengan kawan Ahok ini luar biasa ini.
Jaringan ini sampai ke bawah.
Akan sangat mengerikan itu. Dan tidak akan bisa.
Dilibas siapa pun. Kami sebetulnya.
Mendorongnya bagaimana kekuatan ini.
Menyatu gitu. Apakah kemudian lewat
Nah, ini kita udah mulai lebih konkret nih, saya senang nih. Apa lewat.
Jalur perseorangan itu. Karena
Hitung hitungannya sudah jelas. Kita kan.
Ingin Pak Basuki menang. Katakanlah.
Misalnya ketika bicara soal jalur.
Persorangan pun hambatan akan relatif.
Cukup besar misalnya.
Ada soal tim kampanye, soal biaya.
Segala macam, betapapun konsistensi.
Sikap Pak Ahok juga kita harus dan kawan-kawan.
Yang berjuang luar biasa keras.
Kita juga harus apresiasi pada posisi itu.
Tetapi ketika dihadapkan pada
Antara partai-partai besar dengan jaringan.
Relawan ini yang kemudian.
Sudah terbukti kemarin memenangkan Jokowi jadi presiden.
dua ribu dua belas ini juga kita bisa pungkiri
Tapi kalau kekuatan ini terbelah.
Kemudian itu relatif mungkin.
Mungkin menang, tetapi mungkin akan mengalami.
Relatif kerja keras yang luar biasa.
Yang menarik Nah, sekarang pertanyaannya.
Apakah kemudian kan ada dua.
Pilihan saja sebetulnya. Dan kuncinya.
Ada di Pak Ahok. Apakah kemudian
Berdasarkan lobby lobby politik akhirnya.
Misalnya luluh PDI Perjuangan masuk di jalur persorangan.
Atau sebaliknya Pak Ahok yang kemudian.
Memakai kereta PDI Perjuangan dan teman-teman.
Ini kemudian bergabung. Kuncinya di Ahok ya. Kan di situ.
Sebetulnya yang belum dijawab juga adalah.
Kita dari tadi berbicara bagaimana kemudian teman Ahok.
Misalnya Pak Ahok maju.
Jalur partai bisa merelakan, tidak sakit.
Hati, perasaannya tidak tersakiti.
Kenapa tidak kita tanyakan juga dalam sebuah
Solusi, apa yang PDIP bisa lakukan?
Andai kata teman Ahok.
Junjungannya ini kemudian maju melalui jalur partai. Bagaimana?
Bisa menampung suara yang.
Konkret loh ini. Walaupun tidak terbentuk.
Menjadi sebuah organisasi bernama partai.
Bagaimana peran mereka nanti dalam kampanye?
Bagaimana kemudian peran mereka juga sebagai komunitas?
Yang diakui dalam demokrasi.
Bisa berpengaruh bahkan termasuk dalam proses check and balances.
Ketika Ahok terpilih. Itu menurut saya.
Juga pendidikan politik yang baik, termasuk.
Pembelajaran yang partai bisa Kalau PDI Perjuangan.
Mengadopsi.
Pola yang diterapkan di masa.
Maka sebenarnya teman Ahok adalah.
Representasi dari apa namanya?
Projo kan sebenarnya kan begitu. Mungkin nggak itu?
Bisa dilakukan. Ya mungkin saja.
Menanyakan sebenarnya apakah.
Perlu turun tangannya presiden.
Jokowi. Saya pikir sederhana.
Kok ini nggak ada yang rumit, nggak perlu.
Sampai presiden ngurusin hal-hal seperti ini.
Remeh temeh sepertinya.
Kita nggak melihat person ini sebagai presiden.
Sebagai perkawanan kan? Ya.
Maksud saya nggak perlu Pak Jokowi sampai sejauh itu.
Sebetulnya sederhana. Ketika
Pak Ahok datang mendaftar.
Kepada PDI Perjuangan, kemudian.
Dua kekuatan kita satukan seperti katakan.
Pak Putu tadi, ini.
Happy, nggak ada soal.
Tetapi kan itu tadi mekanisme.
Kan harus dipenuhi. Itu aja kok.
Jadi bukan persoalan gengsi, bukan persoalan.
Tapi memang mekanisme aturan partai.
Yang harus dipatuhi oleh siapa saja.
Baik kader partai maupun.
Di luar partai. Seperti itu saja kok.
Saya sadar betul bahwa.
Apa yang dilakukan oleh
Teman-teman Ahok yang selama ini bekerja.
Untuk mengumpul KTP luar biasa.
Luar biasa. Kalau itu.
Digabung dengan kekuatan partai politik.
Yang jaringan sampai di tingkat bawah.
Saya kira menjadi kekuatan yang luar biasa.
Betul itu. Ditambah dengan semangat gotong.
Yang selama ini di.
Dikerjakan oleh PDI Perjuangan.
Seluruh mesin partai kan ditumpahkan untuk Jakarta.
PDIP pertama yang mengatakan ini bisa jadi.
Hal yang luar biasa. Tapi kan ada saya.
Kan gitu kan. Ada prosedur yang harus dijalani.
Ini nanti Pak Putu bisa menyampaikan.
Kita kan harus jujur itu.
Memang kalau satu tambah satu.
Sama dengan dua, tapi kalau satu jalan sendiri.
Satu jalan sendiri berat bertemu gitu. Itu real politik.
Ini cuman sekarang tugasnya Pak Putu untuk memberikan penyadaran.
Apakah akan teman Ahok kemudian menjadi saya politik?
Bukan saya politik ya, artinya kan ini selama ini kan.
Militansinya hanya untuk mendapatkan.
Perjuangannya kan satu nih sekarang sekarang ini kan.
Apakah kemudian akan dilibatkan juga oleh Ahok?
Pak Putu lah paling enggak gitu.
Sebagai teman senior.
Sejauh ini sinyal yang diberikan Pak Ahok kan.
Kalau misalnya menggunakan jalur persorangan.
Maka embrio mesin besarnya itu tetap.
Teman Ahok akan dijadikan jaringan tim kampanye.

Itu kekuatan besar juga yang.
Jaringan relawan yang lain yang juga ikut melapis.
Tapi begini ya.
Pertanyaan saya begini, kalau ini kan pada akhirnya.
Kalau ketemu itu kan.
Dan kompromi dalam politik kan nggak mungkin dihitam.
Di atas putihkan dimateraikan.
Ketika misalnya ada yang melanggar kemudian ditunjukin.
Gitu kan nggak mungkin kan.
Pada akhirnya kan semuanya berjalan normal.
Seperti seolah-olah akhirnya mereka kawin dan kemudian.
Ketika ini berjalan sampai sejauh mana ini bisa konsisten?
Maksud saya, ketika misalnya katakanlah Ahok.
Kemudian jadi gubernur, kemudian.
Sampai sejauh mana?
Kemesraan ini bisa dibangun? Apa?
Apa toolsnya yang bisa mereka pakai?
Tidak pernah ada tools yang bisa.
Membuat ikatan ini menjadi.
Legal formal secara hukum.
Tidak, ikatan politik ini sifatnya.
By trust. Dan di situlah.
Kemudian menariknya tarik ulur.
Antara berbagai elemen dalam demokrasi.
Menurut saya apa pun yang terjadi.
Seberapa lama ini bisa langgeng?
Katakanlah betul-betul ada kompromi.
Antara teman Ahok dengan PDIP.
Lalu kemudian seberapa langgeng sampai 5 tahun.
Terlepas berapa lama.
Langgeng atau tidak, tapi sudah muncul loh.
Budaya baru ketika.
Relawan, ada komponen.
Anak-anak muda melalui komunitas jalur.
Perseorangan yang selama ini dianggap.
Rencana cadangan loh, ini rencana pinggiran loh.
Tapi kemudian bisa menjadi variable.
Berdiri sederajat. Buat saya itu.
Pembelajaran buat partai.
Untuk bisa belajar juga dari komunitas independen.
Tapi juga buat teman-teman.
Independen ini bisa belajar bagaimana.
Berkolaborasi dengan organisasi yang.
Kalau kita baca di survei, selama ini.
Dianggap paling tidak dipercaya bahkan.
Baik, sekarang mari kita menghitung lah.
Mari kita bicara matematika.
Untuk mencalonkan calon perseorangan paling lambat.
Tanggal 7 Agustus. 3 sampai 7. 3.
tiga sampai tujuh
Setelah itu verifikasi.
Dari tanggal 7.
Setelah itu tidak ada yang bisa mendaftar lagi kan? Tidak.
Benang merahnya adalah.
Bagaimana kita mencoba.
Untuk membuat Ahok jadi gubernur.
Kedua kalinya dengan kemenangan besar.
Kemudian dengan gerbong yang besar.
Lalu di parlemen kemudian nyaman.
Kan begitu. Nah, oleh karena itu.
Kalaupun ada komunikasi politik belakangan ini.
Dan sinyal itu sudah dibuka oleh Pak Ahok.
Tolong dibereskan sampai paling tidak.
Tanggal 1 Agustus.
Satu sama lain gitu. Katakanlah misalnya.
Sekarang Golkar sudah menyatakan bergabung.
Nasdem bergabung, Hanura bergabung.
Misalnya sudah selesai dengan PDIP.
Maka pada tanggal 1 Agustus.
Apa yang disebut dengan rekomendasi.
Kemudian surat keputusan DPP.
Yang ditandatangani oleh Ketum dan Sekjen, maka 1 Agustus sudah final.
Kompromi itu sudah.
Dan akan maju sebagai calon.
Calon partai politik misalnya.
Kalau sudah kompromi. Karena kalau misalnya tanggal
1 Agustus tidak ada hitam di atas putih.
Saya sebagai pendamping ahli, saya katakan.
Jangan, beresiko ini.
Pasti masuk lewat jalur perseorangan begitu.
Tapi apa pun keputusannya kan Pak Ahok yang akan menentukan.
Siapa yang diajak.
Tapi sampai posisi tanggal 30 kemarin.
Beliau masih tetap konsisten menghargai.
Kawan-kawan teman Ahok.
Walaupun sekarang sudah mulai lucu karena banyak.
Bercandanya di Ya banyak bercandanya.
Ini juga membuka pikiran.
Masih sangat mungkin dan kalau kita berhitung kemudian.
Setelah dua periode nanti pada.
Periode kedua Pak Ahok memimpin, maka tidak bisa dihindari.
Bahwa komunikasi politik dengan
Parlemen juga mulai harus dibangun dan.
Dan posisi 5 tahun ke depan itulah yang harus kita.
perhatikan juga. Dan saya kira teman-teman.
Ahok yang sekarang ini juga sangat realistis.
Melihat situasi ke depan gitu. Bagaimana
Kemudian pemimpin mereka yang mereka banggakan.
Bisa menyelesaikan kepemimpinan 5 tahun.
Dengan soft, dengan parlemen.
Dan eksekutif tidak gaduh seperti kemarin ini.
Kalau PDI Perjuangan.
Statusnya nunggu aja?
Ya kita lihat aja Ahok seperti apa.
Sambil komunikasi jalan terus. Ini sepertinya.
PD Perjuangan yang Kalau dalam konteks Ahok.
Ya tentunya kami.
Cukup menunggu di rumah saja.
Kalau dalam konteks Ahok.
Tetapi sambil kita menyelesaikan.
Agenda yang sekarang sedang kita kerjakan.
Itu aja. Jadi kemudian.
Agenda komunikasi politik dengan.
Berbagai partai politik yang hari-hari ini.
Kita kerjakan, ya mudah-mudahan.
Nanti ada titik temu bagaimana membangun.
Jakarta dengan kekuatan penuh di DKI Jakarta.
Pertanyaannya target awalnya kapan?
Target awal untuk satu nama itu.
Itu tadi saya katakan. Tergantung DPP.
Kalau DPD nggak punya hitungan?
Maunya DPD seperti apa?
Strategi ini kan ada di DPP.
Artinya begini loh, ketika
Partai akan memutus tanggal berapa ini akan diputuskan.
Itu artinya Bu Mega ya.
DPP lah, jangan Bu Mega.
Bu Mega kan itu ketua umum.
Kalau DPP secara institusi kan partai ini kan.
Dari ketua umum dan sekjen.
Ya, tetapi kan dalam proses.
Kan seperti itu. Makanya hitung-hitung.
Apakah DPD itu sebenarnya punya hitung-hitungan?
Itu saja, walaupun realitas yang terjadi.
Kapan kira-kira akan keluar seharusnya nama itu menurut DPD?
Karena DPD yang akan menjalankan kerja.
Apa namanya, kampanye dan lain sebagainya, sosialisasi dan sebagainya.
Sebetulnya di dalam bulan puasa ini.
Kita selesaikan dulu komunikasi.
Politik dan partai-partai lain.
Sehingga nanti kita akan membuka wacana.
Bagaimana dia untuk menghadirkan.
Sosok calon pemimpin DKI Jakarta.
Merasa perlu tetap harus koalisi ya?
Kita tetap bangun komunikasi politik.
Tidak ada salahnya walaupun PD Perjuangan sebagai partai pemenang.
Yang mampu mengusung sendiri.
Nggak ada salahnya kita lakukan komunikasi politik itu.
Karena kekuatan kita makin kuat.
Secara otomatis proses pembangunan.
di jakarta ke depan akan berubah
Setelah puasa selesai.
Kita bicara orang.
Bulan Juli berarti.
Kita sudah bicara orang lah, kira-kira siapa?
Nah, sambil kita menunggu juga.
Itu tadi sinyal-sinyal tadi ada orang yang sekarang.
sedang boleh katakan.
Kalau saya katakan gundah juga gitu.
Dengan komunikasi politik yang sedang kita bangun ini.
Rupanya Ahok ini gundah juga.
Gitu loh. Atau PDIP gundah karena Golkar.
Anda melihat bagaimana sih sebenarnya begini?
Kalau misalnya bergabung.
Bergabungnya seperti apa, kapan?
Dan apakah memang lebih baik?
Ada partai lain.
Pertama tadi menjawab.
Memang situasinya sudah pada titik.
Ketika katakanlah selama ini.
Bisa disebut terjadi politik tarik ulur.
Amunisinya sudah habis.
Sudah pada titik harus diputuskan.
Bergabung atau tidak dua variabel besar ini begitu.
Yang kedua, kalau kemudian pertanyaannya.
Apakah pola koalisi seperti apa.
Menurut saya mau tidak mau.
PDIP pun harus menghargai.
Apabila Ahok kemudian masuk dalam jalur partai.
Menghargai komitmen politik.
Yang sudah dimiliki oleh partai-partai lain.
Yang bahkan notabene.
Berani menyatakan saya tetap mendukung Ahok.
Dalam jalur apa pun begitu misalnya.
Jadi menurut saya kalau kita bisa tebak ya.
Yang pasti akan ikut masuk adalah.
Tiga partai lain tadi yang sudah menyatakan.
Dukungan dan bukan tidak mungkin.
Guliran bola saljunya.
Itu akan memunculkan partai partai lain.
Untuk ikut bergabung. Karena apa?
Partai-partai lain mungkin akan menyadari.
Ketika PDIP sebagai variable terbesar.
Partai dan mesin politik bergabung.
Dengan kekuatan Ahok sebagai.
Pusat magnet elektoral terbesar.
Sulit buat mereka tidak ikut.
Ke dalam gerbong besar itu.
Kalaupun ada berarti hanya sekedar anti Ahok saja ya.
Polar yang lain. Bukan tidak mungkin kalau itu terjadi.
Akan ada guliran bola salju, partai-partai akan.
Ikut bergabung dan menurut saya akan.
Sulit buat Gerindra misalnya dan PKS.
Yang dari awal sudah menyatakan sudah pasti tidak dengan Ahok.
Menarik, menarik. Tapi masih panjang perjalanan.
Masih 2 bulan lagi. Silakan ngobrol.
Artinya sequel 2, sequel 3 masih mungkin terjadi. Masih mungkin.
Bulan puasa kita ramaikan dengan perbincangan.
Soal Ahok dan PDI Perjuangan.
Tapi prinsipnya gini sedikit, Bung.
Jadi pertama kita mengapresiasi apa pun.
Wacana yang muncul di lapangan.
Dan kawan-kawan tetap teman Ahok.
Tetap konsisten untuk mengumpulkan KTP.
Mereka mendorong keputusan apa pun.
Yang diambil oleh Pak Gubernur karena kita.
Sebetulnya bekerja, kawan saya mewakili kawan-kawan.
Teman Ahok, saya tahu persis.
Isi kepala mereka, mereka tidak ingin.
Mereka ingin Ahok maju, kemudian agar.
Bisa memimpin kembali jadi.
Karena itulah mereka kemudian jadi.
Ban serep membackup bahwa sekarang dia.
Kemudian menjadi ban utama untuk dipakai.
Ahok itu urusan lain.
Ataupun nanti ada komunikasi politik dan kemudian.
Jadi perubahan politik. Saya kira Pak Ahok pun.
Tidak akan meninggalkan kawan-kawan teman Ahok.
Untuk diajak berdiskusi. Pasti. Pasti saya kira.
Mas Gembong ada tambahan terakhir? Cukup. Cukup.
Menunggu Pak Putu bekerja.
Baik, silakan berkomunikasi bulan puasa.
Adalah bulan yang baik untuk bersilaturahmi.
Terima kasih Bapak-bapak sekalian.